Siti, Saya lupa tuh di situ ada baju anak-anak ketinggalan. Ya. Oh, maksudnya saya
Kudu ke sono. Ya ke sono, masa ke sono? Oh, saya ke sono. Iya. Pakde ke sono. Berarti searah tuh. Ya beda.
Iya dah, iya. Tungguin ya. Iya. Pocong.
Aduh, Pakde. Pegang.
Kakiku ini. Iya, aku juga. Apalagi yang
Di sini nih, aku juga pegel banget. Capek.
Tidur aja, mana lampu kagak dimatiin.
Bukannya lagi tidur tadi. Maaf lah, Pok.
Bercanda. Jangan begitu dong. Positi kan jadi.
Terkejat. Terkejut. Itu maksudnya.
Terus kalian mau ngapain?
Afwan Positi, kita ndak bisa tidur.
Iya, nggak bisa tidur kami tuh.
Kalian kagak bisa tidur? Emang banyak utang?
Bacakan dongeng. Iya, Positi. Ditarik-tarik. Oh, jadi Positi kudu bacain dongeng lagi.
Iya. Kayaknya ketagihan nih. Ya udah, ntar kalau Positi dongengin, tapi kalian tidur ya.
ya siap siap siap

Gerak, maju, jalan. Aduh, udah kayak pramuka. Ya udah, ya udah. Ayo, ayo, ayo, ayo, ayo. Duduk, duduk. Atur posisi yang enak.
Kita ajak ini dia. Kalau di situ kesian iseng sendiri. Bismillahirrohmanirrohim. Jadi pada zaman.
Dahulu kala ada seorang laki-laki yang cerdas dan banyak akal. Laki-laki itu bernama Abu Nawas.
Itu ada pengawal, dua lagi pengawalnya. Ana harus bisa masuk dari situ. Tapi gimana ya cara Ana bisa
Ana harus berpikir.
Ana punya ide. Kok Ana ditutup? Ente mau ke mana? Ada kepentingan apa ya?
Ana mau bertemu dengan raja.
Berdua tertawa. Ada perlu.
Apa ente ketemu?
Ana mau dikasih hadiah.
Ana mau tanya sama ente, apa yang bisa ente kasih apabila kita berdua mengizinkan ente bertemu dengan raja?
Nanti kalau aneh sudah dikasih hadiahnya dengan raja, aneh bagi-bagi ente.
Ketawa lagi ente berdua.
Baiklah kalau begitu. Anda berdua kasih ente izin untuk bertemu raja.
Tapi jangan lupa.
Loh, kok ana malah ditutup?
Sekarang mana tangan-tangan ente?
Beri tangan ente.
Kenapa kita berdua ante pukul, ante cambuk? Hadiah dari raja memang cambukan. Aku kan nggak bilang hadiahnya emas.
Hahaha. Ente mau aja diharatin aneh. Hahaha. Nah, itulah Abu Nawas, orangnya cerdik dan banyak akal. Positi.
Butet mau kayak si Abu Nawas itu. Udah cerdik, banyak akal pula dia. Afwan Positi.
Ayu juga pengen jadi Abu Nawas. Kira-kira siapa ya yang di sini yang cerdik, cerdas, juga banyak akal?
Apaan sih?
Kamu dipanggil Ustadz Musa.
Berisik banget sih malem-malem.
Daripada berisik mendingan tidur.
Kok Sobri nggak masuk kamar ya, Kal?
Udah ah, ngapain ngurusin anak itu, mendingan kita tidur.
Kamu dipanggil Ustadz Musa.
Mana nih si Haikal? Lama banget.
Serius nih, kita lihat ke belakang yuk.
Satu, dua, empat, tiga.
Belajar ngintip. Ayo. Kalian ngapain sih? Ini kan wakdur.
Apa tuh sesuatu? Apa tuh?
Waktunya tidur. Sekarang kalian kembali ke kamar kalian masing-masing. Awas, ya, jangan ngintip-ngintip lagi.
Ke bibir. Enggak lah. Takut nggak? Takut nggak? Takut nggak? Mau dong, enggak mau dong. Sama. Ih, geli ya. Eh, malah ngobrol. Ayo. Ke kamar, ke kamar, ke kamar, ke kamar. Ada aja sih. Ustaz.
Matanya pindah ke bibir. Ah, jangan gitu ah. Oh, nggak pernah ngintip kok. Assalamualaikum warahmatullahi.
Waalaikumsalam. Ya Allah, paling enak makan mendoan. Cakep. Jangan lupa dicampur ketan. Artinya? Jangan.
Dibiasain berduaan, ntar digoda setan. Pakde, Siti bales ya. Coba. Pakai peniti digetok palu.
Artinya Siti jadi malu. Ya, paling enak makan ketan. Cakep. Itu ketan campur sekuteng. Ngapain takut?
Setan, setan udah dateng. Saya dong. Positi, ya. Saya lupa tuh di situ ada baju anak-anak ketinggalan.
Iya dah, iya. Tungguin ya. Iya. Pocong. Yuk.
dengan tego kapok banyak banyak dost ada y elsa spiridonio hai makasih bisa tapi kamu satu ini
Berisik.
Habis.
Ambil, ambil.
Saya ini punya ponakan satu, ya Allah ya Rabb.
Bandelnya nggak ketulungan.
Kalian bener-bener keterlaluan.
Yang berisik-berisik ini kalian kan?
Bukan Ustadz Musa.
Orang kita tadi tidur ngantuk.
Iya Ustadz, kita berdua.
Tidur di kamar pules.
Iya betul bukan kal?
Orang yang berbohong tidak akan pernah mencium bau surga.
orang yang berbohong tidak akan pernah mencium bau surga
Hebat.
Berarti mereka benar.
Jangan-jangan mereka tidak melakukan.
Suaranya sama-sama cempreng. 11 12. Sengaja.
Suara mulutnya sama ini sama. Mirip. Enggak.
Itu mah ada gagangnya, masa mulut saya ada gagangnya.
Tapi kayaknya positif tuh.
Kayaknya pemikirannya nggak mungkin nyampe.